Dan untuk mengetahui situasi terkini di rumah duka, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Zayul Haq di sana.
Jadi Zailul, bagaimana persiapan rumah duka menyambut kedatangan jenazah Emmeril Khan Mumtaz hari ini?
Ya, baik, selamat siang Dania.
Dapat saya laporkan langsung dari suasana Gedung Pakuan atau Gedung Negara Pakuan yang ada di Jalan Cicendo, Kota Bandung.
Yang merupakan rumah dinas dari Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Pasca Emmeril Kahn Mumtadz atau Eril ditemukan dalam konferensi pers yang informasinya malam tadi disiarkan melalui konferensi pers dari Kedutaan Besar Swiss.
Nah, terkait dengan suasana Gedung Negara Pakuan saat ini, memang sejak pagi sampai dengan siang hari ini saya berada di lokasi ini.
Belum ada persiapan apa pun, belum ada persiapan khusus yang memang disiapkan oleh baik itu dari pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Ataupun dari pihak keluarga Ridwan Kamil dan juga Ibu Atalia Praratya.
Tetapi memang sejak pagi ini suasana Gedung Negara Pakuan masih nampak sepi, hanya ada para wartawan yang menunggu informasi terbaru.
Karena tadi pagi rencananya sekitar pukul 10.00 tadi akan ada konvers dari Kepala Biro Administrasi Pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Namun agaknya ini akan mundur setelah sholat Jumat siang nanti. Dan sampai saat ini juga kami masih menunggu.
Informasi terbaru,
Masih resmi terkait kepulangan jenazah Eril begitu, Daniar. Terkait daripada suasana Gedung Negara Pakuan yang masih sangat landai saat ini.
Apa namanya, warga yang juga turut memberikan simpati, bela sungkawa, menyampaikan doa dan juga pesan penguatan doa.
Ini juga masih terus mengalir warga datang ke Gedung Negara Pakuan ini.
Tidak hanya dari warga Kota.
Bandung, Jawa Barat, tetapi banyak juga Daniar yang dari wilayah luar daerah Jawa Barat, seperti misalnya tadi ada dari Payakumbuh, Sumatera Barat yang sengaja datang ke Gedung Negara Pakuan ini untuk memberikan rasa bela sungkawa dengan datang langsung ke Gedung Negara Pakuan ini.
Ketika tadi saya tanya apa alasannya jauh-jauh dari Sumatera Barat datang ke sini adalah karena rasa empati yang begitu tinggi, kemudian juga ingin merasakan bela sungkawa langsung.
Mereka yang hadir tadi juga.
Langsung menuliskan doa pesan penguatan melalui secara kertas kecil yang sudah disiapkan oleh pihak keluarga di Gedung Biru.
Gedung Biru itu adalah salah satu gedung yang ada di Gedung Pakuan Rumah Dinas Gubernur Jawa Barat ini, Daniar.
Kertas kecil itu memang sudah disediakan terlebih dahulu, warga ini datang menulis buku tamu, kemudian menulis pesan, doa dan sebagainya untuk almarhum Eril.
Ataupun untuk Kang Emil.

Dan tidak hanya itu, sampai dengan saat ini juga kami wartawan belum mendapatkan konfirmasi resmi, baik itu dari pemerintah Provinsi Jawa Barat ataupun dari perwakilan keluarga Kang Erwin Muniruzaman misalnya, kami juga masih belum, kami masih menunggu.
Tetapi memang dapat saya informasikan bahwa malam tadi pasca diberitakannya Emmeril Khan Mumtaz ini ditemukan dan sudah jenazahnya sudah

Menceritakan kronologi yang terjadi ataupun tentang Eril. Tetapi pertama kalinya malam tadi Ibu Atalia melalui postingan Instagramnya ini mengunggah bahwa pertama kalinya Kuat bicara di depan publik.
Untuk saat ini memang baru itu yang bisa saya laporkan, Daniar. Kami nanti akan terus mengupdate perkembangan informasi terbaru dari Gedung Negara Pakuan. Selanjutnya kembali ke Anda di studio.
Iya, satu pertanyaan terakhir, Zairul.
Selain konferensi pers yang menurut rencana akan dilakukan nanti setelah sholat Jumat, apakah ada agenda lain yang memang akan dilakukan oleh pihak keluarga menunggu kedatangan jenazah dari almarhum Eril?
Dan bagaimana juga dengan penentuan lokasi pemakaman, apakah sudah diinformasikan?
Kalau kita berkaca dari postingan dari Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil malam tadi, itu memang rencananya jenazah Eril ini kan akan dibawa ke Indonesia pada hari Minggu.
Kemudian akan dimakamkan pada Senin esok harinya begitu ya.
Tapi itu juga masih dalam postingan dan bisa saja berubah.
Sampai dengan saat ini persiapan-persiapan masih seputar pengajian yang digelar sejak Sabtu 4 Juni lalu sampai dengan saat ini masih digelar pada sore hari.
Di mana pengajian itu memang pengajian rutin yang sudah digelar beberapa hari ke belakang yang juga dihadiri oleh para pejabat.
Baik itu bupati, wali kota.
Gubernur, ketua umum partai, juga warga sekitar dan juga sanak saudara, kerabat dan sebagainya.
Jadi sejauh ini agenda-agenda terbaru memang masih berkutat pada pengajian atau takziah yang digelar di rumah duka atau gedung Negara Pakuan ini.
Baik, Zayul Haq, untuk sementara terima kasih Produser lapangan CNN Indonesia Zayul Haq untuk laporan Anda.
Selamat kembali memantau.